Cuman pengen nanya ke mana Sisil berada sekarang. Gue
Habis pikir deh, kenapa waktu itu Sisil bisa berubah jadi lo? Gua sampai bolos sekolah untuk bikin hal itu doang, tau nggak? Heh, denger ya, lo tuh udah gak
Bola nih. Lu tuh jadi cewek.
Kegeeran banget tau nggak?
Bola kena mangkok doang.
Kambing aja tuh nggak ada yang seger.
Lo tau gak?
Glassio, kok lo gitu banget sih?
Gue tahu lo tuh gak biasa-biasanya main basket.
Dan gue tahu lo pasti berbuat baik sama gue.
Soalnya tadi gue lihat di mangkok bakso.
Gue ada kecoa mati.
Dan gue gak ada hubungannya sama kecoa mati.
Gak penting tau nggak?
Dan bukannya lo udah punya Darren sekarang?
Bahkan dari kecoa hidup sekalipun.
Dan lo ingat ya.
Glacio tau dari mana ya? Wah.
Ini dia nih yang lo cari-cari nih.
Aduh, cocok banget nih buat Lino.
Rama dan Sinta.
Wah, kita pasti pasangan terserasi.
Pada seluruh abad haniku.
Kalau gini caranya.
Ternyata dia udah tahu rencana kita.
Aduh, udah dong, Han.
Kita sekarang nari-nari aja dulu.
Merayakan kesembuhan lo.
Masalah siapa tadi? Siapa?
Kita pikirin lagi besok rencana selanjutnya.
Bener juga sih.
Ngapain juga gue pusing mikirin mereka.
Si Hani sembuh dari bisul-bisul kenapa jadi gila gitu ya?
Gilanya nular lagi, satu geng gila semua.
tunggu natra jangan tunggu gue tuh udah mau co
Jangan berisik.
Kalau mulut lo gak gue bekep, lo pasti teriak.
Eh, tuh si Mila nungguin di meja pojok.
Ya ampun Natra, tapi kan lo bisa manggil gue pelan-pelan.
Gak usah dibekap segala kayak mau diculik aja.
Gue kan.
Si Mila itu cuma lagi sebel ngelihat Hani keliaran di lorong.
Bergaya ala Putri Jasmine.
Lo tadi nggak ngeliat sih, mereka makin gila.
Tapi kita ngapain di sini?
Si Mila itu mau tanya soal Darren.
Darren, emangnya Darren kenapa?
Si Mila pikir lo jadian sama Darren, bener gak sih?
Darren mana mungkin suka sama gue, Darren kan pacar Sisil.
Wah, Mila gak akan percaya sama omongan lo, Kim.
Soalnya menurut Mila, lo itu.
Kim, tadi gue dengar omongan lo sama Glacio.
Kayaknya Glassio ngira lo udah jadian sama Darren.
Glassio emang lagi aneh hari ini.
Lino, lo ngapain sih nakut-nakutin kita gitu tadi?
Aduh, Hani, Lino itu bukannya nakut-nakutin.
Tapi Lino juga kan mau ikutan cheers.
Jenggot palsu segala sih.
Sabar dulu dong.
Lino mau ngasih tahu nih ya, di mana-mana itu.
Kalau ada Princess Yasmin, pasti ada Prince Aladin dong.
Aduh, si Kimi gendut-gendut jalannya cepet juga ya.
Ya udah cepetan, mau ngomong apa lagi?
Kimi, lo gak sadar ada apa dengan Glacio?
Lo gak tahu apa?
Apa yang membuat selama ini sikapnya dia jadi berubah sama lo?
Seharian ini dia galak banget kan sama lo?
Makanya dia marah-marah karena dia cemburu sama Darren.
Cowok butut kayak Lino aja gak suka sama gue, apalagi yang seganteng Glacio.
Kimi, lo tuh gak boleh merendahkan diri lo sendiri dong.

Sorry Mil, gue buru-buru nih. Soalnya kan hari ini ada pembagian coklat obat-obat gratis.
Ya iyalah, makanan paling enak gratis lagi.
Bu.
Jangan takut nih, gue udah ambilin.
Coklat tobat-tobat ini emang keren banget. Buat ngedapetin aja gue sampai tobat-tobat begini.
Ah, dasar lo.
Eh, Nat, temenin gue ke depan yuk.
Gue kasih lo 5 nih. Mau nggak? Ya udah kalau nggak mau. Sip deh. Buat gue ya semuanya ya.
Lo tuh emang hebat banget deh.
Thanks berat ya.
Gue jadi gak kebagian sama sekali ya?
Sialan si Todo.
Udah tau gue gak ada yang coklat.
Mau ditaruh juga di tas gue.
Brengsek tuh orang kalau sampai tas gue disemutin.
Mending gue buang aja kalian nih coklat ya.
Nih, tolong buangin ya.
Tapi kalau dimakan aja gimana?
Yang penting tuh coklat ngilang dari pandangan gue.
Coklatnya mau dibuang sama Glacio.
Masa sih Glassio gak suka makan coklat?
Tapi kalau emang dia bener-bener niat kasih gue,
Jangan-jangan Mila bener lagi.
nih ini udah berarti
Makan coklat tuh.
Mana nih Bang mainnya?
Kok belum datang-datang juga sih?
Nggak tahu nih Bang Maing ke mana sih?
Oh, itu dia, Bang Maing, sini.
Macet nih, Non. Nggak apa-apa. Uangnya cukup nggak?
Sih kembaliannya nih. Nggak usah, buat abang aja ambil.
Mau tahu sesuatu nggak?
Sorry sebentar ya, Kimi, lo ikut gue.
Kimi. Sini deh, sini.
Ada yang pengen gue tanyain sama lo.
Mau nanya apa lagi? Gue tuh udah kesel banget tau gak sama lo.
Gue kan cuma pengen nanya ke mana Sisil berada sekarang.
Gue gak habis pikir deh, kenapa waktu itu Sisil bisa berubah jadi lo.
Gua sampai bolos sekolah untuk bikin hal itu doang, tau gak?
Heh, denger ya, lo tuh udah gak layak lagi tau gak nanya-nanya soal Sisil.
Apa yang lo omongin ke Sisil semuanya cuma bohong.
Lo bilang fisik gak penting, fisik gak masalah.
Ah, dasar pembohong.
Kenapa lo yang jadi bawel kayak gini sih?
Sisil nggak protes itu karena dia bego, mau aja dengerin omongan Mr. Korset kayak lo.
Si Kimi kok jadi tahu ya gue pakai korset?
Aduh, dari mana?
Lihat tuh ada rakyat jelata.
Budak-budak, bawa persembahan apa buat Tuan Putri Jasmine?
Maafkan hamba, Dayang Krempeng Begeng.
Hamba cuma bawa foto bulan madu Putri.
Tapi itu kan bukan foto bulan madu.
Nah, mulai sekarang.
Lo dan geng bebek bebek lo ini harus nurut sama semua kata kata gue.
Kalau enggak, gue jamin.
Besok seluruh murid yang ada di sekolah ini bakalan punya foto.
Princess Jasmine dan si Aladin bin Lino.
Loh, kok si Hani bengong aja sih?
Dayang-dayangnya juga diem aja, kayak kesetrum.
Kenapa? Kok pada diem aja?
Hani, rahasia kita terbongkar.
Semuanya pada tahu deh kalau kita ini saling mencintai.
Kalau perlu kita beritahu ke seluruh dunia tentang cinta kita berdua.
Wah, kalau gue maki-maki si Lino, bisa-bisa ih bisul gue keluar lagi.
Pokoknya diam aja deh lo.
Jangan bikin keadaan tambah kacau, tau gak?
Oh, Putri Yasminku, jangan marah dong sama Prince Aldin.
Oh iya, gue jadi dapet ide.
Ah, hari ini kalian semua harus berakting kayak film Aladin.
Properti sama kostum kalian yang urus sendiri.
Kalau kalian nggak mau, lihat aja besok.
Ani, tapi kan nggak apa-apa kan berakting kayak di film Aladin.